Kapolsek Belitang Hulu Kabupaten Sekadau, Ibda Triyono,
Harus mendorong sepeda motor anak buahnya agar keluar dari jebakan lumpur.
Upaya mengeluarkan motor ini membutuhkan tenaga lebih.
Maklum, dengan keranjang penuh sembako,
Keduanya sangat bergantung kepada para pelintas untuk membantu.
Agar bantuan sampai ke Dusun Antuhulu persis di batas Indonesia dengan Malaysia.
Sementara itu di Entikong, Kabupaten Sanggau,
Harus berlari mengikuti sepeda motor pengangkut beras.
Yang didorongnya sejauh puluhan meter agar bisa menanjak.
Sama seperti rekannya di Belitang Hulu,
Kombo turun langsung mengantar bansos COVID-19 ini.
Hingga ke dusun yang paling dekat dengan Malaysia.
Yakni Suruh Tembawang.
Jadi kami dari kepolisian.
Selain melaksanakan kegiatan.
Kami juga melaksanakan kegiatan sosial.
Kemarin sudah dilaksanakan kegiatan pembagian sembako secara massal.
Jarak yang jauh serta medan tempuh yang sulit.
Membuat petugas harus berkendara di malam hari.
Untuk mencapai beberapa lokasi di Desa Antuhulu, Belitang Hulu misalnya,
Triyono dan anggotanya bahkan harus menginap karena terjebak hujan.
Yan Andria, Kalimantan Barat.